Ke informasi lain dari ibu kota, ini khusus bagi Anda pengguna transportasi umum.
Mulai tanggal 1 Juni ini pemerintah DKI Jakarta melarang angkutan perbatasan terintegrasi bus Transjakarta.
Yang biasa dikenal sebagai APTB beroperasi di jalur Transjakarta.
Ini ada penertiban.
Operator bus APTB pun berencana mengganti nama bus dengan meniadakan kata Transjakarta.
Sejak tahun 2012, angkutan perbatasan terintegrasi Bus Transjakarta APTB.
Telah melayani penumpang dari daerah penyangga ibu kota.
Kini pemerintah DKI Jakarta melarang APTB karena ongkosnya terlalu mahal dan sering dikeluhkan konsumen.
Penumpang APTB memiliki pendapat berbeda terhadap kebijakan baru ini.
Dilanjutkan aja, ini udah bagus kok, udah setel kok, nggak ada masalah sebenarnya, udah menguntungkan masyarakat gitu.
Ya kalau bisa disamaratakan kan harganya.
Mengikuti kan, yang mengikuti pemerintah ya istilahnya.
Atau paling tidak ya jangan terlalu timpang jauh lah.
Maya Sari Bakti selaku salah satu operator APTB mengaku sedang mengurus izin pelayanan transportasi ke Kementerian Perhubungan.
Sementara tanggal 1 Juni 2016 kita juga masih diperbolehkan untuk beroperasi.
Cuman ada beda layanan.
Yang kemarin itu kita diperbolehkan untuk masuk jalur di busway, kita terhitung tanggal 1 Juni besok itu tidak masuk jalur busway.
Jadi dari titik ke titik keluar tol terdekat dari titik tujuan.
Terkait pelarangan ini, Dinas Perhubungan DKI Jakarta berencana menambah armada bus Trans Jabodetabek untuk melayani penumpang trayek APTB.
Ruli Kurniawan, Jakarta.